Lo pengen berjasa sendiri di depan papa? Supaya
Papa tambah sayang lagi sama lo gitu. Gue gak.

Enggak. Non, tolong jangan kasar sama Non Zaira. Eh, Man, lo bisa nggak sih nggak usah ikut-ikutan segala? Hah? Lo bisa nggak sih, Man?
Pak Prabu masuk rumah sakit.
Pak Prabu masuk rumah sakit.
Berarti dia udah ditolong dong.
Enggak, maksudnya kalau mereka semua ada di rumah sakit.
Berarti kan kalau Pak Prabu sakit langsung dibawa ke rumah sakit. Jadi.
Jadi nggak tambah parah gitu penyakitnya.
Aku harus ke rumah sakit sekarang.
Zahira, Pak.
Papa harus sembuh ya, Pak.
Papa harus kuat.
Papa sembuh ya, Pa.
Oh, Zaira. Apa, Non? Zaira, Zaira, kamu nggak apa-apa?
Papa, tapi Papa.
Aku nggak mau terima uang dari anak pembunuh itu.
Aku harus balikin.
Biarpun aku baru punya beberapa puluh ribu.
Kamu mau ke rumah sakit kan?
Aku boleh nebeng nggak?
Boleh dong, Ki.
Aku kan udah kerja di sini buat mama kamu.
Aku udah bersih bersihin semua ruangan di sini.
Rizky, aku mohon banget, Ki.
Aku juga pengen banget jenguk Pak Prabu.
Boleh ya, Ki?
Ya udah, masuk aja.
Aku boleh nebeng kamu sampai rumah sakit?
Kok kamu heran?
Justru dari tadi itu aku bingung.
Kok kamu ngotot banget ya?
mohon jenguk pak prabu
Kok ibu bisa di sini?
Emangnya kenapa kalau ibu di sini, ha?
Kamu ini benar-benar keterlaluan ya, Amira ya.
Bukannya kamu menyesali perbuatan kamu, malah kamu begini.
Ibu, ibu tenang, Bu.
Ibu jangan marah-marah.
Amira cuma pengen tahu gimana keadaan dia sekarang doang kok, Bu.
Buat apa, Amira? Buat apa?
Kamu kok peduli banget sih sama dia?
Dia itu bukan siapa-siapa kamu, Amira.
Justru dengan keadaan dia seperti itu, kita harus syukurin.
Itu balasan dari perbuatan dia.
Lagian kan dia cuma terluka, nggak sampai meninggal.
Nggak setimpal dengan perbuatannya.
Kamu kok tahu ya? Pak Prabu kecelakaan.
Dan ternyata ibu juga tahu.
Saat itu kalian berdua ada di tempat kejadian.
Sebenarnya saya juga tahu berita ini dari orang-orang.
Ya kan, Amira?
Ya udah terserah kamu.
Kalau kamu mau nengokin Prabu Wijaya, ibu juga nggak peduli.
Jadi ikut nggak?
masnya ha so banyak personal menang dari kita semua
Orangnya banyak sekali. Kita berharap.
Mungkin saat ini adalah detik-detik menjelang ajalnya si penjahat itu.
Aku nggak boleh lewatkan.
Lebih baik aku ke rumah sakit sekarang.
Supaya jangan terlambat menyaksikan kematiannya.
Ini gantungan kunci siapa ya, Ma?
Dicelakain orang lagi.
Dan ini, pemilik gantung kunci ini adalah pelakunya.
Kak Misha mau apa sih, Kak?
Eh, mau gue apain itu gantungan kunci bukan urusan lo ya.
Apalagi kalau gantungan kunci itu ada hubungannya sama kecelakaan papa.
Dan biar aku yang simpen gantungan kuncinya.
Siapa tahu nanti pas Papa udah sadar aku bisa tanya sama Papa.
Lo pengen berjasa sendiri di depan papa?
Gue gak akan biarin itu semua terjadi.

gue gak akan biar diri itu semua tercinta
jadi zahira gak akan
Pakai diumpetin segala lagi.
kamisya jangan kasar
tolong jangan kasar sama menzahira

Enggak. Tolong jangan.
Lo bisa nggak sih nggak usah ikut-ikutan segala? Hah? Lo bisa nggak?
Kamisya, udah. Kamisya, udah. Apaan? Ikut-ikutan segala. Kamisya, gimana?
kamu gak tau ini rumah sakit ya
nah udah berapa kan
Nggak apa-apa, Non. Nggak apa-apa.
Malah berantem kayak gitu?
Pakai bawa tukang pel segala.
Eh, lo ngapain sih di sini?
Siapa yang nyuruh lo ke sini, ha?
udah sana mimpi
sus sus ada apa sus

detek gantungnya juga gak stabil

Pak Prabu tiba-tiba kejang-kejang, Mbak.
Detak jantungnya juga nggak stabil.
Sus.
Mbak.